Karena pada akhirnya ketika jika ditemukannya jenazah kemudian pada akhirnya akan sulit juga untuk bagi para petugas.
Kalau pulang 1 jaman di jalan.
Chemistry, SEA Games juga walaupun hasilnya belum memuaskan.
Sambal kecap dengan potongan cabai rawit segar.
Ada saling antar kontestan, kemudian antar parpol.